Kepulan asap tebal membubung tinggi saat api membakar sebuah pabrik mebel di Desa Cangkring, Malang,
Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur, Selasa sore.
Para pekerja pabrik yang berada di lokasi langsung berupaya menyelamatkan diri dari kobaran api.
Dari keterangan saksi, titik api bermula dari blower yang berada di ruang produksi.
Api dengan cepat membesar lantaran banyaknya material yang mudah terbakar di lokasi kejadian.
Beruntung, tak ada korban jiwa dalam kebakaran ini.
Peristiwa kebakaran pabrik mebel ini kini masih dalam penyelidikan aparat kepolisian Polsek Beji Pasuruan.
Sebuah minibus terbakar di Jalan Raya Samarang, Garut, Jawa Barat pada Selasa siang.
Warga yang berupaya memadamkan api dengan alat seadanya meski kewalahan lantaran api dengan cepat membesar.
Api baru berhasil dikuasai 1 jam kemudian oleh petugas Dinas Pemadam Kebakaran Kabupaten Garut.
Kesimpulan sementara penyebab kebakarannya minibus ini akibat muatan bahan bakar yang dibawa.
Membawa BBM, ya, membawa BBM, namun kita akan melakukan penyelidikan lebih lanjut. Ya.
Penyelidikan lebih lanjut.
Ini apa yang dilakukan oleh pemilik maupun pengemudi kendaraan tersebut.
Untuk mengetahui dugaan bahwa kendaraan modifikasi, polisi meminta keterangan dari sopir kendaraan yang terbakar itu.
Akibat kejadian ini, arus lalu lintas di kedua arah sempat mengalami kemacetan.
Sebuah minibus tua ludes terbakar di Mojo Agung, Jombang, Jawa Timur, Selasa sore.
Mobil terbakar usai mengisi bahan bakar di SPBU.
Petugas pemadam kebakaran yang tiba langsung berusaha menjinakkan kobaran api.
Dari hasil pemeriksaan sementara yang dilakukan pihak kepolisian, percikan api muncul secara mendadak usai mobil keluar dari SPBU.
Dalam waktu singkat, api langsung dengan cepat membesar.
Petugas masih melacak pemilik kendaraan yang diduga kabur akibat panik dengan kondisi kendaraannya.
Sementara akibat peristiwa ini, arus kendaraan di lokasi kejadian sempat tersendat.
Tersendat. Tim Liputan CNN Indonesia.